Ada klaster partai politik, ada klaster Prabowo Subianto, ada klaster Joko Widodo.
Dalam Negeri, Kemhan, Kemlu, dan Kemendagri.
Yang Kemenkumham itu benar kabarnya mau dipisah itu.
Nama-nama yang dari Pak Jokowi, dari partai politik, termasuk dari Pak Prabowo itu sinkronisasinya gimana?
Kan bisa jadi ada satu pos kementerian yang memang diinginkan oleh tiga pihak.
Yang aku sebutin ini adalah kementerian yang akan Pak Prabowo menaruh orangnya.
Dalam tanda kutip, artinya orang yang dekat dengan dia dan dia percaya gitu ya.
Ketemu lagi di Lanturan, ngelanturnya pasti.
Hari ini ada jurnalis yang sedang naik daun kalau kata Mustaqim.
Ini kita bahas apa sih nih?
Kita tahu Niluh ini dalam waktu seminggu terakhir.
Sudah kasak kusuk mencari daftar nama calon kabinet Prabowo.
Karena Niluh sudah sampai kepada nama.
Selama ini kan biasanya masih 6 bulan itu kan masih bicara soal kriteria, ya kan.
Kriteria, terus kemudian dari kubu mana kalau emang itu koalisi.
Tapi ini lu sudah ada nama.
Nama-namanya dan kira-kira kalau boleh tahu nih, itu sumbernya dari siapa sumbernya?
Ini informasinya dari pihak 08 lah. 08.
02 karena kita baru kalah dari Uzbekistan.
Tapi kalau Indonesia kalah di semifinal lawan Uzbekistan.
Bisa jadi gara-gara mereka mikir kalau toh menang bawa piala.
Ditahan. Belum lagi harus bayar mahal ya.
Intinya ini orang yang ada di sebelah sana.
Negara sana gitu ya kan.
Kertanegara kediaman Pak Prabowo.
Atau setidaknya dekat sama yang punya rumah lah. Oh.
Ada di lingkaran ring satu sana lah ya gitu ya.
Nah, sebenarnya ini prosesnya lama sih.
Mulai dari awal itu sebenarnya mulai ngobrolin soal siapa.
Nggak kabinet sih waktu itu, ngomongin koalisi.
Jadi penjajakan lama nih mulai ngomongin koalisi kira-kira siapa.
Karena bahasa-bahasanya termasuk isu-isu yang lain.
Nah, belakangan kan lagi udah selesai nih pilpresnya.
Siapa menteri-menterinya ya kan?
Dan orang ini termasuk yang sering diajak diskusi oleh Pak Prabowo ya?
Ya, salah satu yang juga berdiskusi.
Salah satu yang ngobrol gitulah kira-kira ya.
Sebelumnya itu kira-kira 2 minggu yang lalu ya.
Jadi di timnya Prabowo Subianto itu sudah menyusun tim transisi.
Yang langsung dipimpin oleh Pak Hasim.
Di situ ada nama Pak Muzani, Sekjen Gerindra.
Ada Dasco, ada nama anak muda Angga.
Kita baru mendengar saja, tetapi belum sampai ke nama.
Artinya kalau yang diperoleh oleh sumbernya.
Niluh itu kan berarti dari kubunya Pak Prabowo lah ya.
Artinya usulan-usulan dari kubunya Pak Prabowo. Betul.
Sebenarnya itu obrolanku begini ya.
Aku coba memetakan kira-kira siapa nih yang akan menduduki kursi menteri.
Dan kan ini ada, makanya aku bagi jadi tiga klaster kan itu.
Ada klaster partai politik, ada klaster Prabowo Subianto, ada klaster Joko Widodo.
Joko Widodo itu berarti merepresentasikan mewakili.
Enggak, maksudku kan selama ini tuh kursi menteri itu menentukan presiden dan wakil presiden.
Ya, tapi kan dari sana bahasa dari mereka dari sana itu kan adalah bahwa presiden ini ada seseorang yang tidak akan dilupakan oleh Prabowo Subianto.
Yang pasti akan diajak berdiskusi soal kabinet.
Di halal bihalal PBNU kemarin kan disebutkan.
Pak Jokowi menyiapkan saya sebagai presiden.
Pertanyaannya cuma diajak diskusi atau?
Termasuk menentukan juga nantinya.
Tiga klaster nih gitu kan, partai politik.
Partai politik itu artinya koalisi Indonesia Maju lah setidaknya.
Sebelum kedatangan dua partai baru.
Iya, itu nama-namanya kan udah, nama-namanya kayaknya udah banyak terdengar dan maksudnya itu udah umum.
Udah di store ke Prabowo nama-nama itu?
Nama-nama itu sudah dibicarakan secara informal.
Sudah masuk dalam radarnya Pak Prabowo.
Dibicarakan secara informal gitu kan.
Jadi kalau menteri-menteri udah pasti yang dari ketua-ketua umum partai itu udah ada nama-nama itu.
Terus kemudian yang klasternya Pak Prabowo.
Jadi ada kementerian-kementerian, sebenarnya nama belum terlalu banyak yang muncul, tapi yang pasti dipegang.
Oh, baru di coupling itu adalah kementeriannya.
Ya betul. Jadi triumvirat udah pasti.
Itu udah pasti. Jadi bahasa yang muncul adalah ini harus orang kita.
Menurut sumberku. Kalau menurut sumberku yang dari sana, menurut sumberku dari yang lain itu Pak Jokowi juga akan masuk di situ tuh di triumvirat ini.
Oh, Pak Tito sudah menyebut nama.
Oh, kalau tadi kan baru kementeriannya, Kementerian Dalam Negeri, Kementerian Luar Negeri, Kementerian Pertahanan.
Yang dipertahankan dari Pak Jokowi itu adalah Pak Tito.
Salah satunya. Salah satunya di Triumvirat ya.
Tapi kalau di Triumvirat yang dari versi.
Yalah, masa Prabowo mau dipertahankan, kan udah jadi presiden.
Siapa sih yang triumvirat yang kutanyakan juga siapa yang akan mengisi si kursinya Menhan yang gantiin Pak Prabowo.
Ya pasti orang yang kita percaya.
Which is itu adalah nama Syafri Samsudin.
Oh, masuk dong berarti ya tadi ya.
Kan tadi kita menyebut 2 minggu lalu kita ada tim transisi, salah Satunya Pak Safri itu.
Sosok ini kan orang yang dikenal punya kedekatan.
Pak Prabowo sampai posting loh di Instagramnya 2 kali.
Bahkan posting dua kali. Jadi itu Kedekatan, iya, kedekatannya dengan Syafri Samsudin. Kode lah, kode.
Dan posnya sudah pasti Kementerian Pertahanan.
Sampai sejauh saya ngobrol gitu ya.
Sejauh ini masih kandidatnya hanya satu yang dikeluarin, yaitu namanya si Sjafrie Sjamsoeddin. Dan rasanya
Rasanya di luar kubu Pak Prabowo dalam konteks koalisi Indonesia Maju.
Tidak ada lagi yang akan mengusulkan untuk Kementerian Pertahanan rasanya ya.
Artinya mereka hampir bisa dipastikan Golkar, PAN, itu ya setuju aja dengan nama.
Ya, mereka ngambil yang lain sepertinya.
Karena Pak Safri juga kan pernah jadi Wamenhan.
Terus kemudian jadi sekjen di Kemenhan juga.
Kemudian sekarang kan jadi penasihat ahlinya Pak Prabowo.
Sebagai Menhan. Jadi rasanya itu.
Tapi poin yang paling penting adalah soal.
Sudah dipercaya sejak lama itu penting kan. Sejak lama, benar.
Soal bukan saja soal strategi pentingnya Kementerian Pertahanan.
Tetapi juga ada hal hal lain.
Hal lain yang kita tahu lah, misalnya anggaran alutsista.
Ini kan juga harus orang kepercayaan.
Berarti Mendagri, Menhan, satunya? Menlu.
Kalau Menlu ini belum dikeluarin nih namanya ke saya nih. Oh.
Dia belum dikasih tahu, belum, masih dibilang.
Baru sampai pilihannya Pak Prabowo maunya di tiga itu.
Jadi beberapa kementerian yang ini adalah Kementerian Keuangan.
Itu juga disebut, tapi nggak ngasih nama, belum ngasih nama.
Sebenarnya tuh Gerindra dan Prabowo tuh dua hal yang berbeda gitu loh.
Maksudnya adalah orang kepercayaannya Pak Prabowo.
Yang dalam tanda kutip adalah orangnya Pak Prabowo.
Itu tidak sama dengan orang Partai Gerindra. Oh, beda.
Beda faksi, beda faksi. Makanya
Partai politik itulah partai-partai.
Kemudian ada klasternya si Pak Prabowo sendiri.
Dan sumbermu ini yang orangnya Prabowo.
Ya itu kan Pak Jokowi. Dapat dari bapaknya.
Dia nggak usah diperdalam di situ.
Jadi ini kita bicara yang dari sisinya Pak Prabowo.
Karena banyak Kan banyak nama Prabowo.
Kita bahas lagi yang Prabowo Prabowo ya.
Teman SMP saya.
Tapi yang kita mau fokus sekarang adalah Prabowo.
Yang akan menjadi presiden.
Ya, dan sumber Nilo itu kan.
Bukan dekat dengan Partai Gerindra maksudnya.
Jadi kan sebenarnya itu Pak Prabowo itu.
Punya orang-orang kepercayaan di Partai Gerindra.
Yang memang dia percaya.
Tipikal yang biasanya dia.
Which is meskipun itu kemudian keputusan tetap ada di tangan Pak Prabowo ya, tapi.
Tapi di internal Gerindra itu ada orang-orang yang.
Aku cuma bingung itu Prabowo sendiri, Gerindra sendiri.
Itu maksudnya jatah menterinya jangan-jangan sendiri-sendiri juga nanti, Mas. Ya, jadi.
Jalurnya. Jadi meskipun dibilang misalnya nih.
Gerindra dapat kursinya nggak sebanyak Golkar.
Tapi kalau digabung dengan Pak Prabowo tetap jadi banyak.
Tapi Pak Prabowo punya jalur, yaitu jalur dirinya.
Jadi Gerindra jatah 5 misalnya.
Itulah keuntungannya jadi ketua umum partai plus jadi presiden terpilih.
Ini kita bicara soal calon yang menang, Kim. Ya.
Tetapi Niluh tadi tetap memberikan alokasi.
Untuk Pak Jokowi yang setelah 20 Oktober 2024 akan menjadi mantan presiden.
Oke, tadi alokasinya selain Triumvirat tadi dari Pak Prabowo ada lagi.
Ini bahasanya ada orang yang dipercaya oleh Prabowo Subianto ya.
Jadi yang aku sebutin ini adalah kementerian yang akan Pak Prabowo menaruh orangnya.
Artinya orang yang dekat dengan dia dan dia percaya gitu ya.
Yang jelas akan adalah orangnya Pak Prabowo.
Kemungkinan besar tidak lagi Bu Sri Mulyani.
Kemungkinan besar tidak lagi Bu Sri Mulyani.
Jadi maksudnya Bu Sri Mulyani bukan orang yang dipercaya sama Prabowo.
Toh? Iya kan, gitu Kemungkinan besar. Ini baru kemungkinan besar ya, gitu.
Mungkin Bu Sri Mulyani salah satu menteri di era Jokowi yang tidak dipercaya oleh Pak Prabowo.
Berikutnya adalah Kementerian Hukum dan HAM.
Jadi akan jadi dua kementerian berbeda.
Kementerian Hukum sendiri, Kementerian HAM sendiri.
HAM-nya itu akan sendiri, apakah hukum akan digabung?
Justru di era Pak Prabowo Iya. Ada Kementerian Khusus HAM.
Jadi kalau aku nanya ke teman.
Karena itu dua aturan yang berbeda.
Hukum dan HAM itu dua aturan berbeda kan.
Dan dari kubunya Pak Prabowo sejauh ini.
Setauku di kementerian, di undang-undang.
Undang-Undang 39 2008 itu.
Dibatasi jumlah maksimal kementerian.
Wamen itu kayak semacam Ya, itu satu anu aja lah.
Jadi kalau dapat ini buat bagi bagi.
Enggak, begini, kenapa kita membahas ini?
Kalau kita bicara soal koalisi Indonesia Maju.
Pembagiannya. Tapi kan hari-hari ini.
Kemungkinan besar Nasdem akan.
Masuk, PKB akan masuk.
Katanya belum masuk dua-duanya.
Sudah masuk ya, sudah. Berarti kan akan ada.
Kabarnya ya. Nasdem dua.
Kalau PKS gimana, Kim? Nah, Takim ini kan temennya PKS.
Kalau informasi lagi nih ya. Ya, nggak apa-apa, nggak apa-apa.
Dari pihak Indonesia Maju.
Bicara Indonesia Maju, kita bicara Prabowo.
Itu dalam arti memang Pak Prabowo.
Aku bertanya begini. Kalau PKS.
Prabowo itu. A1 yang dekat Prabowo. Ya.
Mantan pejabat yang dia ya? Kan banyak mantan pejabat.
Apa pun. Gitu bahasa. Jadi.
Menawarkan apa pun kan rada-rada lucu juga.
Pemerintahan, kemudian mendapatkan kompensasi.
Atau di lembaga setingkat menteri.
Bergabung, kemudian Nggak ada kompensasi apa pun.
Kita tidak menawarkan kok, menawarkan untuk bergabung.
Diskusi bahwa oke, cukup di.
Dua partai ini. Bahasanya sih begitu ya.
Nggak dihitung? Nggak ada ya disebutkan namanya.
Karena nasibnya kan masih belum jelas.
Enggak kan Prabowo butuh.
Tapi kalau dari internal sendiri gimana gitu? Dari internalnya PKS.
Kabarnya sih hari ini.
Kalau apa yang saya dengar.
Informasi saya dengar sih 50-50 katanya.
Semua partai, PKS yang masih kencang.
Tapi katanya kan itu salah satu keputusan.
Untuk Iya, angket tadi. Oh, kalau ini.
PDI Perjuangan sebagai ketua DPR.
Artinya Puan dipastikan akan.
Oleh PDI Perjuangan ya.
Komposisi menteri-menteri untuk partai-partai lain gimana itu?
Udah dijanjiin tuh berapa.
Demokrat berapa pos. Kementerian yang berkaitan dengan ekonomi ya?
Bahasanya kemungkinan besar masih.
Amran Sulaiman masih. Kementerian.
Mewakili siapa ya? Profesional.
Non partai. Dia jangan dekat sama Jokowi.
Masih lanjut. Masih lanjut. Jaksa Agung yang sekarang?
Dan itu punya siapa?
Klasternya Pak Jokowi. Tapi kita belum.
Jokowi, dari partai politik.
Termasuk dari Pak Prabowo itu sinkronisasinya.
Memang diinginkan oleh tiga pihak.
Masing sudah Masing-masing punya. Jokowi.
Di sana ya, Bah? Karena.
Informal memang udah mereka bahas.
Tapi masih informal gitu kayak.
Gitu kan. Tapi belum.
Diresmikan gitu ke mana, belum ada.
Duduk bersama untuk Aku kembali ke yang tadi tuh.
Dalam Negeri, Kementerian Luar Negeri.
HAM. HAM dipisah itu.
Partai minimal di koalisi Indonesia Maju lah gitu. Atau.
Kepercayaan. Jadi Prabowo itu pingin.
Itu dipegang oleh orang-orang yang dia percaya.
Triumvirat itu kan kalau misalnya presiden nggak bisa.
Dapat semua mereka bertiga kan?
Menhan, Menlu, Mendagri. Kemendagri, Menlu.
Enggak, tadi yang Oh, kalau yang
Kabarnya masih dipegang Erick ya, tapi.
Sumber yang lain yang di luar dari narasumber.
Yang satu ini. Banyak banget ini sumbernya nih. Lewat.
Tayang seminggu berapa kali ya, kok banyak sekali? Satu Kali.
Oh sekali, sekali aja sumbernya banyak.
Tapi kan kita harus ketemu setiap hari ya, Pak.
Jangan sampai kita percaya pada satu sumber.
Tapi kita perlu, kalau aku sih perlu untuk.
Aku ngobrol sama orang di luar itu. Ya, oke. Terus menurut sumber
Yang lain itu gimana? Ini masih tarik menarik.
Memang dia ber-KTP Golkar.
Inisial. Itu bukan inisial, itu nama lengkap. Itu bukan inisial dong, Bos.
Mendorong nama orang loh, dikiranya kita mempromoin.
Rasan-rasan aja, ngerupi aja.
Dan kebetulan si Maman Abdurrahman.
Diminta membantu kabinet Bapak.
Sumber daya mineral di Indonesia.
Bener udah diajak ngomong Pak Prabowo.
Gitu, ESDM. Oke.
Yang ESDM tadi gitu. Tapi yang jelas.
Diinginkan agar dipegang oleh orangnya.
Pak Prabowo ya tadi yang aku sebut-sebutin.
Tadi itu. Kalau yang diinginkan oleh Jokowi?
Bahlil juga kan. Oh, Bahlil itu termasuk masuk ya. Bahlil.
Bahkan ada nama Emil Dardak juga tuh.
Dari Golkar katanya bisa Emil Dardak tuh.
Jadi jubirnya Pak Wapres.
Kita tuh kemarin nggak bisa wawancara selain.
Wawancara Emil loh kalau bicara Wapres.
Oh, selama selama kontestasi proses. Iya, kemarin waktu selama itu kontestasi.
Kemudian kamu menyimpulkan bahwa itu dekat.
Berarti kan datangnya bukan dari kubu. Enggak sih, Bukan menyimpulkan.
Emil Dardak tuh bisa masuk sebagai salah satu calon menteri.
Belum nyampe nu aku nanyanya sampai ke Ara gitu kan.
Nanti kalau di terlalu nyecer nanyanya.
Baru kita satu-satu kalau ada daftarnya dibuka.
Tapi narasumberku yang lain bilang bahwa
Dia bilangnya kita catat deh. Nah, Ara pasti.
Jadi menteri, gitulah bahasanya.
Jadi ada dua kedekatan yang sama.
6. Kan 4 Koalisi Indonesia Maju kan ada.
Gelora. Oh, itu kan yang non parlemen. Yang non parlemen.
Belakangan lah, wamen lah jatahnya.
Kan tetap satu kementerian. Hanya menterinya aja.
Kaitannya dengan penyusunan kabinet.
Artinya memulai dengan melibatkan.
Paling tidak bisa dibaca bahwa.
Naskah akademik terkait soal.
Ini sumberku di pemerintahan.
Soal itu ya, bilangnya bahwa.
Dari Pak Prabowo itu sudah.
Sudah berdiskusi antara divisi.
Dengan timnya Pak Prabowo lah.
Begini, begini, begini, naskah akademiknya.
Udah ada. Nah, naskah akademiknya itu.
Sudah detail belum kira-kira komposisi?
Negara itu kan 34 kementerian.
Yang sejauh ini dibawa oleh tim Pak Prabowo.
Kemenko. Berarti ini kan harus mengubah.
Kemudian mulai ada penyusunan.
Kemudian sudah sampai tiba waktunya.
Baru diumumkan ke media.
Pertemuan-pertemuan informal. Ke partai-partai.
Nggak tahu apakah tim itu ada dari partai-partai.
Timnya Pak Prabowo, punya tim sendiri.
Kenapa dibutuhkan 42 kementerian?
Pemerintah. Ini kan yang mengurusi Pan RB ya.
Apakah ini dibutuhkan atau tidak. Efektivitas.
Hari ini informasi yang saya dapatkan tuh dia masih. Yang.
Kalau ingin dengan 42 kementerian.
Yang kita tahu dominasinya ada di PD Perjuangan.
Bahwa PDI Perjuangan masih sangat.
Sejauh ini ya, belum ada tanggapan.
Tapi kamu dengar apa?
Apakah jangan-jangan nih di belakang.
Dengan Pak Prabowo. Ya kan udah lama tuh.
Isu Prabowo mau ketemu sama Bu Mega kan.
Tapi jangan-jangan di luar itu utusannya udah saling ketemu.
Kabarnya begitu ya? Ini apa?
Jadi nggak cuma satu pihak nih. Kabarnya.
Memang ada pertemuan-pertemuan.
Dalam kurun waktu seminggu 2 minggu terakhir ini?
Idul Fitri itu kabarnya. Pertemuan.
Sudah terjadi baik itu dari kubu Mbak Puan.
Subianto. Puan ketemu Prabowo.
Gitu ya bahasanya. Yang udah.
Ketemu sama Pak Prabowo. Kemudian.
Utusannya Bu Mega. Kabarnya ya.
Tapi apakah deal-dealannya bagaimana?
Utusannya Bu Mega udah ketemu Prabowo.
Tapi kalau misalnya kita bicara soal.
Apa namanya itu di DPR misalnya.
Hak angket itu nggak jalan lagi ya? Karena kan
Ya, artinya kalau tidak akan mengubah MD3. Tukar guling katanya tuh.
Oh, sampai sejauh ini, sampai sekarang. Kan hak angket sampai sekarang belum ada tuh.
Maksudnya. Nah, belum tahu apakah itu.
Bagi PD Perjuangan posisi ketua DPR.
Karena sebagai partai kursi terbanyak.
Itu dikeluarkan setelah kubu Puan.
Terpisah, jadi ada kubu Puan sendiri.
Dengan Pak Prabowo gitu kan? Betul.
Ibunya sendiri, anaknya sendiri. Ya mungkin.
Divisi lah gitu loh. Sama-sama.
Tapi mungkin nggak Mas itu apa dalam sisa
Waktu yang ada kita mengubah.
Dikerjakan oleh komposisi DPR.
Mungkin masih mentok di situ kali ya.
Serius apa ya 42 kementerian itu dinas akademik.
Akan jadi 6. Sekarang kan 4 tuh.
Empat, enam. Mereka mau nambah dua. Jadi 6.
Belum dikasih tahu Kemenko makan gratis.
Kemenko apa dua ini tapi ada. Apa belum tahu?
Pakai ya. Sekarang Kemenko.
Soal-soal yang isu apa pembangunan.
Polhukam, politik keamanan, Panglima.
Nah, ini dua ini belum tahu nih apa, tapi katanya.
Mau jadi 6. Tadi yang ngasih tahu.
Kebetulan nonton juga Lanturan. Enam.
Kalau nambah dua itu maksudnya keseluruhan.
Ke Menko 2. Jadi kan begini, sekarang ini.
Kan ada 34 kementerian nih. Ya. 30.

Berarti nambah lagi berapa? 8 kan? 8.
Kemenko-nya menjadi 6. 6 berarti.
Salah satunya Kementerian Makan Siang Gratis itu.
Nah, ini belum tahu nih saya. 42.
Enggak, wamen enggak masukin. Yang dihitung cuma.
Kementerian diisi oleh Ya, semakin banyak.
Pos menterinya kan, pos suaminya kan.
Nggak hanya Indonesia Maju, khusus lebih spesifik lagi.
Ya, spesifik soal vaksin itu.
Belum tahu ya, tapi kan memang di dalam situ kan.
Dari dulu ya bahwa.
Ini diomongin gak sih? Enggak apa.
Dan itu kan mengerucut sampai ke ujungnya kan.
Tapi kan faksinya juga banyak.
Itu. Yang aku dengar sih ada.
Tapi kalau ada faksi di dalam tubuh Gerindra.
Di lingkaran elit lah faksi itu kan.
Itu bedanya. Itu bedanya di kultur di Gerindra itu.
Jadi kalau ada diskusi-diskusi perbedaan itu ya.
Di internal antara ini mau jadi menteri.
Itu juga terjadi di dalam gitu kan.
Selalu ada orang-orang di belakang. Kenapa harus dia?
Tokoh penting ya yang punya kepentingan.
Hanya aku membayangkan kan begini.
Ketika Pak Prabowo di halal bihalal PBNU.
Menyebut bahwa saya ini disiapkan.
Kelompok yang bersumber dari Pak Prabowo.
Ada yang dari partai politik.
Dan ada yang dari Pak Jokowi gitu.
Tidak mengambil jatahnya partai pengusung.
Nah, ini kan sebetulnya yang selama ini disampaikan.
Termasuk kita juga beberapa kali mengatakan bahwa.
Tapi kalau makin ke sini kan Pak Jokowi.
Meskipun ada di periode kepresidenannya.
Pak Prabowo tidak sedikit pun tuh menunjukkan.
Menuansakan bahwa sayalah presidennya.
Padahal kan publik gampang itu membaca.
Ngobrol biasa aja sebagai teman gitu.
Pak Jokowi adalah orang yang tidak akan kita tinggalkan.
Kalimatnya adalah.
Pak Prabowo itu nggak akan.
Pembuktian loh, nanti orang akan.
Iya, buktikan aja, tapi nggak akan. Ya kan.
Yang disebutkan tidak akan meninggalkan Pak Jokowi. Meninggalkan kan.
Pak Jokowi. Kan boleh nggak mendengarkan.
Katanya sih sejauh ini Pak Jokowi masih menjadi orang.
Yang penting diajak berdiskusi.
Tapi kan problemnya wakilnya Pak Prabowo bukan.
Berarti kita mengasumsikan bahwa kalau itu disebut.
Otomatis masuk ke dalamnya adalah
Nggak hanya saya ingin melihat bahwa ini kan.
Sejujur-jujurnya masih jauh. 6 Bulan. Masih 6 bulanan. Ya kan?
Akan banyak pihak yang akan.
Ini soal siapa yang.
Kita tahu kan, ini posisinya sangat strategis gitu.
Kan kalau saya melihat.
Tiba-tiba satu bulan sebelum Oktober.
Ada di luar. Ya udah koalisi aja di luar pemerintahan.
Tapi nanti akan diputuskan di Rakernas.
Tapi sejauh ini mayoritas mengusulkan.
Tapi kan di dalam.
PDIP itu juga ada dua faksi juga kan.
PDI Perjuangan juga kulturnya juga apa kata Bu Mega.
Belum ada satupun faksi yang bisa menandingi.
Enggak ya? Enggak. Enggak deh kayaknya.
Enggak. Enggak ya? Enggak. Pasti enggak ya? Enggak deh.
Hah? Nggak pantas juga.
Maksudnya dia kan orang yang dipercaya.
Memfasilitasi dengan para pihak.
Ya ujungnya, dari sisinya Pak Prabowo.
Tapi kan kalau melihat bahwa mereka
Pak Jokowi sebagai orang yang sangat.
Kan hampir tidak mungkin menolak.
Kayak akan mencari titik keseimbangan, yaitu sama-sama nyaman.
Sebagai wartawan yang banyak.
Percaya ini bisa selesai dengan.
Nggak tahu apakah kulturnya masih seperti itu.
Jadi nanti gantian ya. 2019.
Beda dong, beda. Beda konteksnya.
Kalau memperhatikan dari awal.
Bahwa kubu Pak Prabowo dan Gerindra.
Pak Jokowi dalam posisi yang sangat terhormat, strategis.
Ini yang dikhawatirkan kalau ketemu ini kepentingan.
Ada satu pos kementerian yang.
Pak Jokowi, oleh salah satu.
Partai politik pengusung dan oleh Pak Prabowo. Oleh Prabowo.
Kalau waktu itu dominan personnya.
Kalau hari ini dengan posisi situasi.
Tapi kan tetap harus.
Menyamankan hati Pak Jokowi.
Satu tahun pertama deh, satu tahun pertama.
Kepemimpinan. Oh, giliran gitu ya. Ya.
Sip-sipan Nggak apa-apa deh, 1 tahun pertama kita pakai.
Oh, dibagi. Wah, gila ngeri.
Supaya transisinya smooth nih gitu.
Hampir semua pengamat itu.
Selalu mengatakan bahwa harapannya.
Hanya memang tiketnya dari partai politik.
Juga pasti ada. Itu yang.
Apa itu demokrasi? Demokrasi adalah.